Selama 4 tahun terakhir, Noel hidup sebagai ODHA atau orang dengan HIV/AIDS.
Setiap hari, dia wajib minum obat antiretroviral ARV sebagai terapi.
Pandemi COVID-19 menjadi tantangan besar baginya dan ODHA lain, terutama di awal-awal pandemi.
Karena pasokan obat ini sempat terbatas.
Juli 2021, ia terdeteksi positif COVID-19 dan harus menjalani isolasi mandiri.
Kemarin sempat jadi penyintas juga kena COVID pernah.
Kena COVID kemarin itu benar-benar stres banget itu di rumah.
Kan kita juga nggak boleh keluar rumah, terus tapi kita juga mesti harus ada pemasukan.
Itu sih yang bingung.
Keberhasilan terapi ARV membuat Noel tak khawatir terkena COVID-19.
Sebagai salah satu pendukung sesama ODHA di Yayasan Victory Plus Yogyakarta sejak 2008.
Ia menjadi penghubung bagi ODHA lain untuk mendapatkan obat tersebut.
Bahkan, Noel masih aktif melayani ODHA lain di sejumlah fasilitas kesehatan yang membutuhkan dukungannya.
Ketakutan untuk ke rumah sakit karena dia takut tertular COVID toh. Jadi.
Karena setiap bulannya kita harus mengambil obat, yang dia takutkan nanti kalau aku setiap
Hari ke rumah sakit nanti COVID lagi Mbak, nanti gimana Mbak aku gitu.
Yang mereka takutkan hanya itu karena dia merasa daya tahan tubuh saya kan rendah gitu.
Bagi fasilitas kesehatan, dukungan dari relawan sesama ODHA seperti Noel ini menjadi sangat penting di kala pandemi COVID-19.
Pasalnya, sejumlah ODHA justru melakukan aktivitas berisiko sebagai imbas pandemi.
Mereka di PHK gitu ya, kemudian gabut, nggak ada pekerjaan, nggak ada kegiatan.
Terus melakukan kegiatan beresiko, misalnya dia bermedsos.
Ada aplikasi-aplikasi yang dia bisa berkenalan dengan komunitas tertentu.
Atau apa begitu yang pada akhirnya dia melakukan kegiatan beresiko seperti itu.
Ya, hubungan seks gitu.
Ya, dengan misalkan maaf open BO gitu ya.
Oda memang mendapat bantuan ketika khawatir tertular COVID-19 saat mengakses fasilitas kesehatan.
Namun lambat laun, Oda tetap diminta untuk secara mandiri melakukannya.
Karena tetap butuh konsultasi dokter secara berkala.
Ketika masa pandemi ini, kalau ada kesempatan teman-teman ke layanan kesehatan.
Kami anjurkan berusaha untuk datang ya.
Karena perlu untuk mereka secara berkala bertemu dengan dokter untuk pemantauannya.
Tapi seandainya tidak memungkinkan, oke, kami jadi perantara sementara.
Samuel menambahkan, problem sosial ekonomi ODHA harus menjadi perhatian.
Ia menyarankan ODHA sebaiknya tidak menutup diri dan harus selalu terhubung dengan komunitasnya.
Untuk selalu mendapat dukungan.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.